Hati-hati mengkonsumsi daging.
Dinas Peternakan Kabupaten Bangka Tengah, Provinsi Kepulauan Bangka Belitung.
Rabu sore memusnahkan ratusan kilogram daging yang tidak layak konsumsi.
Sedikitnya 500 kg daging dimusnahkan, baik daging sapi maupun daging ayam.
Inilah ratusan kilogram daging sapi dan ayam yang dimusnahkan petugas Dinas Peternakan Kabupaten Bangka Tengah.
Provinsi Kepulauan Bangka Belitung pada hari Rabu 22 Maret.
Ratusan kilogram daging ini disita dari penjual daging di Pasar Koba, Bangka Tengah.
Petugas menyita 500 kg daging sapi dan ayam tersebut dari rumah potong hewan milik Suhartina.
Yang diawetkan menggunakan tiga peti freezer.
Kasus penjualan daging sapi tidak layak konsumsi itu terungkap berdasarkan laporan dari warga.
Yang mencium bau limbah busuk dari rumah potong hewan milik pelaku.
Petugas Satpol PP Bangka Tengah pun.
Langsung mendatangi lokasi dan menemukan daging yang busuk di dalam 3 peti freezer.
Serta membawanya ke Dinas Kesehatan Bangka Tengah.
Kasi Trantib Satpol PP Bangka Tengah menyatakan.
Menemukan daging tersebut setelah mendapatkan laporan dari masyarakat.
Yang mencium bau limbah dari rumah pemotongan hewan pelaku.
Kebetulan Bu Suhartina ini kita tidak tahu mau diedarkan apa enggak.
Cuma Bu Suhartini ini kebetulan sebagai penjual daging di Pasar Koba.
Penjual daging ayam di Pasar Koba.
Apakah nanti barang itu dijual.
Kita nggak tahu.
Sebab pada kejadian ini kita tidak melakukan operasi tangkap tangan.
Kita cuma hanya menemukan di rumah.
Adapun menurut pelaksana tugas Kepala Dinas Bangka Tengah,
Stefanus Widodo, pelaku sudah sering mendapatkan peringatan.
Tapi tidak digubris.
Kurang lebih 500-an kilo.
Kalau pasnya juga enggak ini kurang lebihnya 500 kilo, Mas.
Itu dapatnya dari mana, Pak?
Nah, kalau dapatnya daging ayam itu kan.
Kalau tidak salah Ibu Tina sendiri juga motong sebagai pemotong ayam ya, Pak Tono.
Bukan dari luar pulau itu, Pak?
Sementara itu, petugas tidak menangkap pelaku penjualan daging.
Yang tidak layak konsumsi di Pasar Koba Bangka Tengah tersebut.